Pemerintah berencana mengenakan pajak pertambahan nilai PPN terhadap barang kebutuhan pokok.
Wacana ini tertuang dalam perluasan objek pajak PPN dalam draft revisi Undang-Undang Ketentuan Umum dan Tata Cara Perpajakan KUP.
Pasal 4A menyebutkan barang kebutuhan pokok yang sangat dibutuhkan masyarakat dihapus dari barang yang tidak dikenai pajak pertambahan nilai.
Saat ini bahan pangan yang tidak dikenakan PPN di antaranya beras dan gabah, jagung, sagu, kedelai, garam, daging, telur, susu, buah-buahan, sayuran, dan ubi-ubian.
Meski baru wacana, kebijakan pemerintah ini langsung menuai penolakan masyarakat.
Kamis pagi, pedagang dan konsumen di pasar tradisional Padayungan Tasikmalaya, Jawa Barat mengaku resah.
PPN bahan pangan dinilai memberatkan masyarakat karena harga barang akan naik. Akan banyak ya. Pasti nolak. Nolak. Alasannya? Pasti naik nanti. Alasannya bakal naik. Nanti naik. Gitu. Memberatkan buat kita ya, Bu ya. Saya kan orang nggak punya.
Terjadi tahun ini mendengar sembako mau dipajak, yang biasanya kan kayak kendaraan, kayak rumah, tanah kan ya.
Memang sisi lain harus ada argumennya, apa latar belakang.
ppn bahan pangan dinilai memberatkan masyarakat karena harga barang asli
Tiba-tiba melihat sesuatu hal yang sifatnya memberatkan masyarakat. Kalau masyarakat Nolak, katanya memberatkan gitu. Nolak. Sekarang juga harga masih mahal-mahal. Apalagi kalau pakai pajak.
Selama ini masyarakat mengetahui hanya kendaraan yang dikenakan pajak.
Mereka juga meminta pemerintah harus bisa menjelaskan alasan penerapan pajak pada sejumlah bahan pangan ini.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.